Para pasien repatriasi ini berasal dari negara Timur Tengah dan juga Malaysia dengan gejala ringan atau sedang.
Wisma Atlet sendiri sudah menyiagakan Tower 5 dan Tower 6 untuk mengantisipasi para repatriasi yang akan dikarantina.
Lalu kita sempat turun, tetapi.
Jadi kita menerima banyak pasien repatriasi. Pasien repatriasi adalah pasien-pasien yang setelah karantina dinyatakan pemeriksaan PCR-nya positif dan dirawat di Rumah Sakit Wisma Atlet.